Ternyata nggak sulit menemukan pemilik SIM card ini.
Bukan sama Riza. Maksudnya Pak Bos?
Jaga rasa ini rapat-rapat.
Jangan sampai Rena.
Dan mama saya tahu masalah ini.
Baik baik aja kan?
Ibu tadi ketemu sama dokter Andi, Mas.
Kalau ibu perlu banget deh.
Nanya saya juga sih, Pak Bos.
Soalnya Pak Bos nggak bisa ditelepon.
Atau lagi apa gitu.
Lagi ya tadi ya.
Terus ada lagi?
Kalau Mas Al udah pulang.
Mas Al disuruh nyamperin ibu ke kamar.
Sebenarnya apa yang lagi dipikirin mama?
Sehingga merasa harus manggil dokter Andi.
Padahal mama pernah bilang.
Kalau sudah lama.
Sekali nggak pernah.
Dan selama ini hanya minum.
udah jagain ibu
Sebuah SIM card.
Yang ditemukan Pak Al.
Handphone yang ditemukan.
Oleh pengawalnya Pak Al.
Mereka mengetahui soal Agus Rimba.
mereka mengetahui soal agus rimba
Nyala.
Aku
ternyata masih nyala
Pohon ini sempat dihubungi.
Nomor yang
Anda tuju sedang tidak. Ya.
Udah pasti.
Nggak ada penjahat yang mau ninggalin jejak.
Enggak, cuman mau tahu.
Tadi soalnya si Mirna sama Kiki bilang.
Dokter Andi sempat ke sini.
Ya, mama memang telepon dokter Andi.
Minta beliau untuk datang.
Ya, mama pengen.
Pengen sharing aja.
Supaya mama lebih tenang.
Apa yang jadi ketakutan dan.
Yang ada di pikiran mama.
Mama cuma ini aja.
Tadi habis sharing udah better kok.
Ya, alhamdulillah kalau makin membaik.
Dokter Andi itu kan juga waktunya sibuk.
Mungkin juga kalau misalkan mama butuh dokter Andi.

Bisa setiap hari juga ke sini.

Kalau misalkan butuh teman cerita.
Yalah, kan biasa juga mama cerita sama kamu.
Cuman pengen ini aja dapet.
Point of view yang berbeda dari.
Dari seorang psychiatrist. Gitu.
Ya pastilah kalau misalnya ada problem apa segala macem ya.
Mama pasti cerita sama kamu.
Ya, terus gimana kabarnya Andin?
Mama kangen loh sama dia.
Tadi mama telepon kamu.
Tapi kamu gak angkat telepon.
Saya masih harus berbohong.
saya masih harus berbohong
Jadi kamu yang bengong sekarang.

Mama udah feel better, Mama pengen jenguk.
Tadi mama sempet nelfon mungkin.
Saya lagi di jalan.
Jadi nggak sempat ngangkat.
Ya kan tahu masih harus adaptasi bawa mobil juga.
Takut konsentrasinya keganggu.
Luka jatuhnya Andin udah mendingan kan ya?
Syukurlah.
Ntar ini deh.
Nanti kamu anterin mama jenguk Andin.
Gak usah terlalu banyak yang dipikirin.
Itu biar saya.
Cuma nunggu mama sehat dulu.
Udah, I did.
Udah, mama udah sehat kok udah.
Kamu tuh yang mesti potong rambut. Udah gondrong.
Kapan nih mau dirapiin rambut anak mama?
Udah udah sini sini tuh.
Mama yang bikin janji sama hairdressernya.
Entah gimana saya harus merespon.
Jika besok mama kembali bertanya soal Andin.
Oma lagi istirahat. Iya.
Papa habis dari luar.
Belum mandi, belum bersih-bersih, masih kotor ya.
Tapi aku kangen, Pa.
Papa juga kangen sama Rena.
Tapi papa harus bersih bersih dulu.
Papa mau tidur di kamar mama lagi kan?
Nanti papa tidur di kamar mama lagi ya.
Biar mama cepat sembuh.
Ya Allah, Din, Din.
Lu di mana sih, Din? Anak-anak.
Lo sampai sekarang gak tahu kalau lo sebenarnya diculik.
Dan gue khawatir banget sampai sekarang.
Dan gue gak bisa tidur, Din.
Tadinya anak buahnya Bro Angga ini.
Bisa menggali informasi soal Agus Rimba.
Nggak ada tokoh lain di belakang Ricky.
Tapi setelah vonis dijatuhkan.
Dan Ricky sudah dipindahkan ke lapas lain.
Sekarang jadi susah.
Untuk mendapatkan informasi dari Ricky.
Thank you.
untuk mendapatkan informasi dari ricky
lu tenang aja
Ketika orang meminta bantuan saya.
Saya akan membantu dengan senang hati.
Dan sampai tuntas.
Tapi ketika saya merasa.
Saya akan meminta bantuan dari Bro Angga.
Bel, tunggu Bel.
Kita bisa bicara sebentar.
Kita.
Nggak bisa, Bel, kayak gini terus.
Nggak sulit.
Menemukan pemilik SIM card ini.
Maaf, Bi, cuma.
Aku emang lagi banyak deadline dari kantor.
Dan aku agak sedikit nggak enak.

Dari sekarang aja.
Karena mungkin aku nggak punya terlalu banyak waktu.
Iya. Mau pesan apa?
mau pesan apa pak
Kita mungkin pesen minum dulu kali ya.
Gulanya dipisah ya.
Tapi jangan pakai gula yang biasa.
Gula organik buat dia.
Kalau saya sih mineral water aja.
Baik, ada lagi, Pak?
Cukup itu aja dulu.
Mohon ditunggu ya, Pak.

Adi masih sedetail itu hafal minuman kesukaan aku di sini.
Gak usah GR, Bel.
Mungkin ingatan Adi emang bagus aja kali.
Dia ingat semua kesukaan kamu.
dia inget semua kesukaan kamu
Jadi apa yang ingin kamu bicarakan, Di?
Sebelum saya minta maaf ya, Bel.
Selama ini membuat kamu gak nyaman.
Dan bikin kamu sakit.
Hati.
Tapi jujur, Bel.
Saya nggak ada niatan seperti itu.
Sama sekali.
Apalagi sengaja.
Kalau selama ini saya nggak peka.
Kak.
Perlu kamu tahu deh.
Dua orang wanita yang.
Saya ajak ke makamnya Catherine.
Yang pertama mama saya.
Ya, nggak ada yang lain lagi.
Apa?
Kesalahpahaman ini.
Membuat kamu jadi berubah ya sama saya.
Kamu seperti menghindar dari saya.
Ya.
ya memang sih saya
Saya.
Saya juga mengakui.
Akhir-akhir ini saya hectic banget.
Setelah ada musibah dari.
Kebakaran dan menimbulkan.
Sekarang ini saya juga sibuk membantu.
Pak Al untuk urusan Bu Andin.
Mbak Andin gimana keadaannya dia?
Apa Mbak Andin dipindahin ke rumah sakit di Jakarta?
ya allah bel kenapa bisa kayak gini sih
Kenapa juga aku nggak ingat tentang.
Kondisinya Mbak Andin.
Akhirnya Bella bicara juga.
Kenapa aku bisa lupa?
Gini ya deh, mungkin aku terlalu.
Pusing sama pikiran aku sendiri.
Sampai aku lupa keadaannya Mbak Andin.
Di Mbak Andin udah dipindahin ke rumah sakit sejahtera ya?
Kamu kenapa, Di?
Jangan cerita ke siapa pun soal ini.
Sebetulnya.
Mbak Andin kenapa bisa diculik di?
Kenapa? Kamu gak bercanda kan?
Mbak Andin diculik. Tunggu, tunggu.